Inilah gambar udara saat peristiwa kebakaran terjadi, saudara.
Di Got Murahnya Yon Armet di Ciangsana, Gunung Putri, Kabupaten Bogor.
Anda bisa melihat bagaimana ledakan begitu ya terjadi saat kejadian.
Dan ledakan ini, saudara, sampai sekarang masih terjadi.
Dan ini yang membuat warga harus dievakuasi sangat jauh dari lokasi.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan terjadi.
Tadi kalau dilihat visual-visual sebelumnya, saudara, sejumlah petugas gitu ya, personel sudah ada sampai di lokasi untuk mengamankan situasi.
Ada sekitar 15 mobil ambulan juga tengah bersiap.
Rekan-rekan media sekalian, malam ini saya akan memberikan keterangan tentang kejadian meledaknya gudang munisi daerah Paldam Jaya.
Yang berlokasi di Ciangsana, Kabupaten Bogor.
Jadi pada pukul 18.05 tadi,
Ditemukan indikasi adanya asap di gudang nomor 6.
6 Gudmurah Kodam Jaya ini.
Ternyata itu terindikasi akan.
Sehingga segera tahu.
Piket untuk.
Masyarakat sekitar bahwa akan terjadi.
Dan gudang munisi nomor 6 itu berisi munisi-munisi yang sudah kadaluarsa.
Dan pengembalian dari berbagai satuan yang dilayani oleh Kodam Jaya di seluruh wilayah Jakarta ini.
Dan proses kita ada 160 ribu jenis munisi maupun.
Dan sampai dengan saat ini kami sudah.
Mengecek seluruh lokasi di perimeter kita.
1 kilo ke depan ke arah pemukiman.
Itu kami tegaskan tidak ada korban jiwa.
Walaupun saat ini memang kami tidak bisa masuk langsung ke lokasi karena masih ada kerawanan ledakan-ledakan kecil.
Tapi dapat kami pastikan bahwa sistem pengudangan di Kodam Jaya ini, di gudang ini sudah sangat aman.
Dan di atasnya ada tanggul-tanggul yang mengamankan kalau ada ledakannya ke samping.

Longsong yang sampai ke perumahan, itu memang ledakannya mungkin.

Satu tempat. Dan kami.
Kami sudah menghimbau warga-warga di sekitar wilayah Ciangsana ini 1-2 km ke depan ke wilayah-wilayah yang berpemukiman penduduk untuk mengecek apabila ada hal-hal yang mungkin terdampak dari ledakan ini.
Mungkin itu sementara dari saya sebagai keterangan awal, dan saat ini kami sedang menunggu 1-2 jam ke depan untuk bisa masuk ke lokasi untuk mengatasi dan memadamkan.
Karena kami tidak mau berisiko, karena kemungkinan ada ledakan yang kecil yang akan terjadi dari munisi-munisi kecil.
Karena ini terjadi ada berbagai jenis munisi yang kaliber kecil sampai dengan kaliber yang sedang.
Demikian, silakan kalau ada yang mau sampaikan.
Pak, masih soal tadi amunisi-amunisi yang terlempar ke pemukiman warga, Pak, itu di media sosial juga ramai kan sampai ada yang granat-granat terlempar.
Itu mungkin ada imbauan dari warga.
Ya, kami sudah perintahkan karena ini masuk wilayah Kodim Kabupaten Bogor dan Kabupaten Bekasi di perbatasan.
Jangan diambil, serahkan kepada pihak pengamanan.
Demikian. Jenderal, jadi apakah sudah diketahui apa sebenarnya penyebab dari pemicu dari ledakan ini sampai?
Kami menganalisa bahwa ini karena munisi yang sudah kadaluarsa.
Sudah dikembalikan dan kami sudah membuat surat untuk penghapusan sebenarnya dari awal tahun kemarin.
Tapi karena ini proses berproses, kita kumpulkan dulu, kita rapikan satu persatu.
Sehingga ini kemungkinan adalah karena seperti bahan peledak kan bahan kimia nih. Yang
Dan di gudang itu tidak ada sistem listrik, tidak ada apa pun yang menyebabkan akibat dari luar.
Material dari munisi dan anak itu sendiri yang bergesek ataupun karena labil.
Dia hanya menimbulkan asap dan hanya menimbulkan ledakan.
Apakah juga ada korban luka barangkali dari prajurit TNI sendiri? Tidak ada.
Pak, evakuasi warga sejauh berapa kilometer, Pak, untuk Oke. .
Tadi kami sampaikan sampai saat ini masyarakat sekitar hanya terdampak ledakan.
Dan ada proyektil yang mungkin sampai beberapa buah ke wilayah tersebut dan kami sudah perintahkan untuk amankan.
Pak, teknis pemadamannya nanti seperti apa, Pak? Teknis.
Seperti biasa kalau kami sudah pastikan aman, kami lagi pasang drone ke atas.
Sekarang ini untuk melihat situasi di bawah, bagaimana kami sudah siap.
Oke. Jenderal, izin satu lagi, bagaimana caranya nanti mencegah agar peristiwa yang serupa tidak terulang lagi?
Karena kan ada beberapa gudang berarti ya Pak General? Iya, sini ada.
Gudang, tetapi kami yakinkan lagi sekali lagi bahwa sistem pengudangan sudah sesuai dengan prosedur.
Berada di bunker semua, dan apalagi munisi yang kadaluarsa ini sebenarnya sudah aman kalau ledakan, tetapi.
Ya, kita tidak tahu namanya musik kan terbangnya ke mana-mana, itu bisa hanya beberapa buah saja yang mungkin sampai ke wilayah perumahan.
Dan kami yakinkan bahwa ini kami akan atasi segera.
Pak, usia amunisi itu udah berapa lama, Pak? Sampai Ya, kalau
Ya, kami tidak pastikan, tapi kalau sudah murni sudah kita kategorikan sebagai kadaluarsa.
Dan pengembalian dari satuan yang tidak memakai lagi itu sudah usianya mungkin di atas 10.
Aduh, berapa nanti teksnya tahun berapa nih?
Iya, tapi kan bukan jangan ngitung tuanya, tapi ini kan pemeliharaannya kita ada terus kan.
Bahkan kemarin Kapaldam ini sudah mengecek pengudangan ini sudah sesuai dengan ini.
Tetapi karena itu tadi kita tidak bisa memprediksi gesek-gesek yang terjadi.
Tingkat kelabilan dari masing-masing handak ini yang mungkin menyebabkan terjadi ledakan.
Oke? Pengungsian warga itu radius berapa dan sampai kapan gini?
Uang warga cuma terdampak ledakan saja.
Tapi kami menghimbau aparat teritorial untuk
Menyampaikan bahwa ini kemungkinan kalau ada antisipasi saja gitu.
Sampai saat ini kami hanya menunggu.
Rendahnya aman, tingkat amannya dari gudang ini untuk kita amankan.
Kita padamkan. Oke. Prajurit Leonard ini gimana, Pak?
Hoax itu tadi itu.
Ini adalah gudang munisi daerah Paldam Jaya.
Mungkin munisi armet ada di dalamnya, tapi ya mungkin yang dikembalikan itu.
Ya, itu merupakan pernyataan dari Mayjen TNI Muhammad Hasan, Panglima Kodam Jaya Jayakarta, Saudara.
Ini tim petugas masih menunggu sekitar 1 sampai 2 jam ke depan.
Untuk masuk ke lokasi memadamkan api.
Karena situasi belum aman dan suara ledakan masih terjadi.
Dan ini yang membuat para petugas belum bisa memadamkan api.
Karena kobaran api masih begitu besar dan ledakan masih terdengar.
Tadi disampaikan saudara bahwa penyebab dari kebakaran diduga
Karena memang amunisi sudah kadaluarsa sehingga membuat material ini bergesek atau labil.
Dan inilah yang menimbulkan kebakaran.
Karena memang di dalam gudang tidak ada sistem listrik.
Jadi diduga memang ini murni karena amunisi yang sudah kadaluarsa.
Sehingga mereka bergesek begitu, bergerak menjadi labil dan akhirnya memicu kebakaran.
Tadi juga disampaikan oleh Mayjen TNI Muhammad Hasan, Saudara,
Jadi pemeliharaan juga terus dilakukan.
Meski memang usia dari gudang Paldam Jaya itu cukup tua.
Tetapi disampaikan pemeliharaan terus dilakukan.
Yang pasti memang ditegaskan lagi, sistem pergudangan sudah sangat aman.
Dan kembali ke alasan penyebab dugaan kebakaran.
Itu karena amunisi yang sudah kadaluarsa sehingga membuat material menjadi labil.